Pelaku industri kreatif ini kebanyakan di Bali itu kan UMKM.
Nah, kami juga banyak tertolong dari pemerintah dan juga platform-platform online lainnya.
Yang sering mengadakan apa namanya pelatihan-pelatihan dan bintek-bintek mengenai bagaimana cara memasarkan produk melalui e-commerce dan platform-platform online.
Tentunya kita harus tetap beradaptasi dengan keadaan yang ada sekarang, dengan situasi yang ada gitu kan.
Bagaimana caranya para teman-teman ini dapat tetap berkarya ya, dapat tetap menghasilkan produknya yang sesuai dengan
Keadaan pandemi seperti sekarang ini.
Saya juga sempat berkolaborasi dengan Support Bali, Hope for Bali, dan juga semua sekolah.
Jadi untuk membangkitkan lagi semangat para pengrajin-pengrajin perak, kami membuat gelang sederhana kecil.
Yang berisikan 5 simbol agama di Indonesia dan juga lucky charm.
Jadi dari gelang itu kami bercerita.
Bahwa Tuhan itu ada, kita itu pasti bisa melewati pandemi ini secara bersama seperti itu.
Dan dengan cara itu juga dapat membangkitkan kembali optimisme dari para pelaku-pelaku industri kreatif seperti itu.